Kita ke informasi lainnya, petinggi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Melaksanakan pertemuan siang hari ini di kantor PDI Perjuangan Jakarta Pusat.
Pertemuan bertujuan untuk meneguhkan kerjasama politik antara kedua partai.
Ganjar Presiden, Ganjar.
Sebelum melakukan pertemuan, Ganjar Pranowo melakukan jogging di Gelora Bung Karno Minggu pagi.
Ratusan orang yang sedang berolahraga pun langsung mengerubungi Ganjar Pranowo yang sedang lari pagi di sekitar lokasi.
Sementara itu, Minggu siang setelah berolahraga, Ganjar menuju kantor PDI Perjuangan Jakarta Pusat.
Petinggi Partai P3 bersama petinggi PDIP melaksanakan pertemuan siang hari membahas dukungan pencapresan Ganjar Pranowo.
Presiden Ganjar! Presiden Ganjar! Presiden Ganjar!
Pertemuan dihadiri sejumlah elit partai seperti bakal calon Presiden Ganjar,
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dan pelaksana tugas Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono.
Rombongan P3 jalan kaki dari kantor DPP P3 yang lokasinya bersebelahan dengan kantor DPP PDI Perjuangan.
bapak dokter insinyur hasilnya
ini merupakan momentum ya
PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Pembangunan.
Untuk mengukuhkan kerjasama dalam rangka pemilu Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Karena itulah di sini juga hadir calon presiden Bapak Ganjar Pranowo. Kita berikan.